Bank Indonesia bergerak cepat untuk memompa denyut ekonomi yang melambat di kuartal pertama.
Bank Sentral tengah mengkaji pelonggaran aturan kredit di sektor properti.
Ini kabar baik buat Anda yang ingin mencoba kredit properti.
Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Adityaswara kepada Detik Finance mengatakan Ada kebutuhan 800 ribu sampai 1 juta rumah baru di Indonesia.
Bank Indonesia tengah menimbang dua opsi. Namun, pertumbuhan ekonomi yang
Pertama, pelonggaran kredit pemilikan properti.
Kedua, properti kedua maksud kami.
Pada 18 Juni 2015 lalu, BI sudah melonggarkan aturan loan to value.
Atas kredit kepemilikan rumah dan kredit kepemilikan apartemen.
LTV untuk KPR dan juga KPA konvensional dinaikkan 10%.
Sementara LTV KPR dan KPA Syariah naik sebesar 5%.
Artinya, sederhananya uang muka KPR dan KPA konvensional hanya 20%.
Dari sebelumnya 30% dari harga properti.
Sementara uang muka untuk syariah menjadi hanya 15% dari harga properti.